Tante keterlaluan. Tante telah menghancurkan hidup aku selama 5 tahun. Tante nggak bisa pura-pura baik untuk menghapus kesalahan Tante. Dasar penipu! Penipu! Maaf, Tante nggak sengaja, Sat. Oh, jadi selama ini perkiraan aku benar ya.
Sengaja pura-pura baik sama Satria, padahal kamu sengaja nyelakain dia.
Supaya dia buta. Kamu senang kalau dia buta kan? Iya kan? Jawab. Jawab. Ampun, Seret dia ke polisi. Penjara.
Makan dia. Jangan. Kamu nggak apa-apa? Lila, kamu ngapain di sini?
Maaf Tante kalau saya ganggu.
Saya bisa bicara sebentar sama Tante?
Saya minta Tante untuk merestui.
Hubungan Dewi sama Andre, Tante.
Kamu minta saya merestui mereka.
kenapa jadi kayak begini
Lila seneng banget Tante ngerestuin hubungan Lila sama Andre.
Tapi yang Andre cinta tuh bukan Lila, tapi Dewi, Tante.
Dan semakin Tante misahin mereka, itu cuma buat mereka tambah sedih aja.
Nggak perlu mikirin perasaan Lila.
Yang penting Andre bahagia, Tante.
Kalau hubungan ini dipaksain,
Kita berdua akan tersiksa, Tante.
Bukan cuma Lila, tapi juga Andre.
Dewi gadis yang baik, Tante.
Tante juga sayang kan sama Dewi.
Kenapa tiba-tiba Tante berubah?
Tante, ada apa sih sebenarnya?
Nah, ini dia.
Tadi rok Maya kedodoran, jadi Maya mau ambil peniti.
Bu, Maya langsung pergi aja.
Ibu ya soalnya masih mau jualan.
Biar tahu rasa si Tanti.
Sekarang juga aku akan kasih tahu ke keponakannya di rumah sakit.
Kalau tantenya sendiri kan yang bikin dia buta.
Aku akan lihat gimana hancurnya dia.

Aku

Nak? Ini cincin kamu. Iya, cincin kamu. Kamu Dewi, nak. Aku tahu kamu Dewi.
Masih simpen cincin ini.
Aku. Pak, sebenarnya Ya Allah.
Menemukan salah satu.

Kamu tahu kan, cincin ini penting banget buat Teteh.
Ya, udah Teteh anggap sebagai pengganti bapak.
Kalau ada cincin ini, Teteh ngerasa damai, ngerasa aman.
Ya gitu deh, Mai.
Ya ampun, padahal bapaknya Teh Dewi itu berharga banget buat Teh Dewi.
Tapi aku malah ngaku-ngaku sebagai Teh Dewi di depan bapaknya.
Tapi apa aku salah?
Enggak, Teh, nggak apa-apa.
Maya pulang dulu ya, mau jualan lagi.
Ya udah, makasih ya, Mai.
Saya harus mengakui semuanya.
Saya harus mengaku kepada semuanya.
Kalau saya yang udah bikin dia buta.
Sayalah yang penyebab Satria buta.
Dan saya nggak sanggup menyimpan semua ini lebih lama lagi.
Tapi apa yang akan terjadi nanti?
Tante keterlaluan.
Telah menghancurkan hidup aku selama 5 tahun.
Tante nggak bisa pura-pura baik untuk menghapus kesalahan Tante.
Dasar penipu.
Penipu!
Maaf, Tante nggak sengaja, Sat.
Oh, jadi selama ini perkiraan aku benar ya.
Kamu memang sengaja pura-pura baik sama Satria, padahal kamu sengaja nyelakain dia, ya kan?
Supaya dia buta. Kamu senang kalau dia buta?
Jauh.
Jawab. Ampun, nggak Seret dia ke polisi.
Perempuan sejahat Denny harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Harus mempertanggungjawabkan perbuatannya terhadap Satria. Ayo.
ampun t dewi
Ayo.
Cepat.
Ampun, ampun, ampun.
Gak usah.
Polisi.

Ampun.
Jangan.
Saya.
Saya harus cerita semuanya. Saya harus bebas dari ancamannya Pak Jimmy. Apa pun resikonya. Yang bener, Nek. Jadi
Mama dari TK itu udah.
Suka mantun. Pantesan aja. Kelihatannya Pak Jimmy.
Mereka semua belum tahu soal.
Kecelakaan itu. Tuh, Mama. Mama katanya Nora sama nenek. Ah, anjing pudel lagi mengendus-endus. Mama sama Satria kok ketawain aku terus.
Habisnya mama aneh-aneh. Tanti kok baru datang sini sayang? Ayo, ayo sini. Kita lagi cerita sama Satria.
Tentang Indi waktu masih muda. Tingkahnya yang aneh-aneh. Kamu juga punya cerita kan? Cerita.
Dong, ayo. Kalah satu, menang satu. Cincai. Wajah kamu kok tegang begitu? Santai, hai. Tan. Tanti, kamu.
Ada apa, sayang? Ma, Indi.
Ada yang ingin saya sampaikan.